Sejumlah kendaraan.

Yang digelar oleh Satlantas Polres Jakarta Selatan bersama Sudin Perhubungan Jakarta Selatan. Sejumlah motor yang melanggar.
Diberikan sanksi tilang. Dalam razia tersebut, salah
Satu pengendara sempat melayangkan protes kepada petugas. Meski sudah disahkan dalam Pergub nomor 128 tahun 2019, para pengendara berdalih
Belum ada rambu larangan.
Untuk tidak melintasi jalur sepeda. Untuk teknisnya tentunya, kalau kita jagain di depannya begini, kita juga pasti tidak ada yang melanggar, pasti tidak ada yang melanggar. Mungkin nanti kita pelaksanaannya akan hunting. Hunting, kita ambil tempat-tempat yang rawan untuk dilakukan pelanggaran, ya, di situ nanti ada penindakan. Kami akan kerjasama, nanti dari Sudin juga tetap ada patroli sepeda sebagai tindakan preventif untuk mengingatkan pengguna jalan untuk tidak mengambil jalur sepeda.
Rencananya petugas akan terus melakukan razia serupa.
Guna memberikan rasa nyaman terhadap para pengendara sepeda dalam melintas di jalur sepeda.
Eko Budi, Jakarta.